Gak boleh itu terjadi, itu gak boleh terjadi.
Ini bener-bener ya tuh anak natskal banget sih.
Bikin gue jantungnya tuh deg-degan.
Kalau rekaman itu. Dia si
Di sini? Gua pengen hajar lu.

Ya.
Lo harus bisa jadi pahlawannya Boy.
Allah, Den. Aden harus cepet-cepet dibawa ke rumah sakit ini, mah.
Ya, tapi pakai apaan?
Eh, itu ada mobil Angel tuh.
Kalau gitu bawa motor saya ke rumah sakit ya.
Urusan kita belum selesai, Boy.
Naon sia jurig?
Wanian ka dieu. Awas ya ka dieu.
Mang Diman, jangan lupa ya.
Aden, hati-hati bawa mobilnya, Aden, jangan ngebutnya. Iya, Bi.
Kenapa begini sebaliknya? Reva.
Aduh, gue capek banget.
Aduh, gue capek.
Coba kenapa mereka gak denger-dengar dari tadi gue teriak-teriak?
Sampai suara gue udah capek.
Banget untuk teriak.
Takutnya habis ini suara, habis.
Gue harus ngerjain tuh anak deh.
Biar tuh anak kapok.
Bener-bener natchkal banget sih.
Gue sih pengennya ngeberantakin ini kamar semua.
Biar Reva tahu rasa.
Tunggu gue dapet harta.
Memang sih gue udah punya rumah.
Terus gue udah punya rumah buat nyokap gue.
Terus gue udah punya mobil.
Tapi gue harus memiliki perusahaan papi lo.
Nah, kalau udah atas nama gue semua,
Baru deh gue tinggalin lo sama papi lo.
Nah pastinya kalau gue tinggalin lo sama papi lo,
Pasti hidup kalian akan menderita.
Itu bukan serakah.
Tapi itu cerdik.
Beda serakah sama cerdik.
Aku hanya bercanda, Mas.
Aku mohon tolong jangan ceraiin aku, Mas.
Aku sangat menyayangi dan mencintai Mas.
Jangan ceraiin aku, jangan tinggalin aku.
Aku bercanda ngomong begitu.
Jangan ceraiin aku, kumohon.
Aku minta maaf, jangan tinggalin aku, Mas. Enggak, gue gak boleh itu terjadi, itu gak boleh terjadi. Ini bener-bener.
Tuh anak natchkal banget sih, bikin gue jantungnya tuh deg-degan.
Handphone Reva, tapi apa yang harus gue lakuin? Apa? Capek. Angel, sadar juga, Angel.
Lo ngapain sih masih di sini?
Udah lo pulang aja.
Gue gak enak kali sama Reva.
Nanti dia salah paham.
Gue gak mungkin ninggalin lo sendiri di sini.
Kan bokap sama nyokap lo tinggal di luar negeri.
Yalah, gak apa-apa kali.
Nomornya ada kok di handphone gue.
Pokoknya sampai dokter bilang lo baik baik aja baru deh gue pulang.
Maaf juga yang repotin lo.
Iya, santai aja.
Gue udah berhasil bikin Boy care sama gue.
Dan ini awal yang bagus buat ngerebut cinta Boy dari Reva.
Aduh, nggak tahu, Tuan.
Ya, nggak diangkat-angkat lagi handphonenya.
Nggak bawa handphone apa dia?
Reva ada di kamarnya, Pi.
Non Repa mah udah pergi.
Tuan, tadi sebelum Nyonya pulang.
Perginya teh sendiri, naik motor.
Katanya sih mau belajar di luar gitu.
Adriana.
Binnen.
Mas, Mas, aku ada di dalam ini, Mas. Tolong bantu aku dong untuk bukain pintunya.
Tenang, tenang dulu, sabar, sabar, sabar, sabar, sabar.
Yang penting Mas sudah ada di sini, ya. Jadi kamu tenang aja dulu sayang ya.

Kamu tenang dulu, tenang dulu ya.
Tenang dulu, Adriana, Mas sudah ada di sini sekarang.